Sebuah kapal yang membawa 62 orang warga negara Indonesia tenggelam di pantai Batu Layar Johor Bahru, Malaysia.
Sabtu 23 Juli 2016. Konsulat Jenderal RI di Johor Bahru menyatakan sudah 11 orang ditemukan tewas.
Direktur Departemen Imigrasi Johor, Rohaizi Ibrahim mengatakan kapal yang mengangkut puluhan WNI tersebut terbalik.
Hanya beberapa meter dari pantai Batu Layar.
Para WNI ini dilaporkan menyelinap keluar dari Malaysia melalui jalur tidak resmi.
Mereka berlayar pada pukul 7 malam namun terjebak gelombang laut setinggi 2 meter yang menyebabkan kapal ini terbalik.
Sebanyak 34 orang penumpang lainnya termasuk 8 wanita selamat dari insiden yang terjadi sekitar pukul 8 malam hingga 9 malam waktu setempat.
Operasi pencarian dan penyelamatan masih terus dilakukan untuk mencari puluhan penumpang lainnya yang belum ditemukan.
Hanya 3 dari 34 orang korban selamat yang memiliki paspor, sementara yang lainnya tidak memiliki dokumen resmi.
Resmi.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Sekretaris 1 Penerangan Sosial dan Budaya Konsulat Jenderal RI Johor Bahru, Dewi Lestari.
Ibu Dewi, data terakhir berapa jumlah korban tewas yang hilang dari kapal tenggelam ini?
Untuk korban tewas, yang jenazah yang sudah ditemukan adalah 11, termasuk satu bayi perempuan.

Kita masih mencari kurang lebih 18 orang korban karena sesuai dengan informasi dari korban yang selamat.
Ada 62 orang yang diperkirakan ikut dalam kapal tersebut.
Jadi kurang lebih ada 18 orang lagi yang masih dalam proses pencarian.
Belum diketahui kondisinya apakah selamat atau sudah meninggal dunia.
Ya, kemudian sementara itu untuk penyebab dari kapal tenggelam ini sendiri benar karena ombak yang tinggi?
Ya, pertama disebabkan oleh mesinnya rusak.
Mesin mati pada saat mereka sudah berada di tengah.
Kemudian dalam keadaan mati mesin itulah mereka dihantam ombak yang cukup besar sehingga kapal terbalik.
Ya, proses evakuasi sampai saat ini seperti apa, Ibu Dewi? Apakah ada kesulitan dalam proses evakuasi? Evakuasi.
Proses evakuasi masih berlangsung.
Sampai saat ini kondisi cuaca masih cukup memadai.
Jadi belum ada kendala yang besar.
Tapi memang sejak pagi baru berhasil ditemukan dua jenazah yang berhasil ditemukan pada hari ini.
Jadi kita juga masih, aparat pemerintah Malaysia masih terus melakukan pencarian di sekitar lokasi kejadian.
Ya, sementara itu bagaimana upaya dari KJRI dalam membantu warga negara Indonesia dan korban kapal tenggelam ini?
Untuk ada dua, untuk penanganan korban yang selamat.
Kita terus melakukan pendataan dan mewawancarai mereka.
Kemudian kita juga melakukan pendampingan, memastikan bahwa mereka dalam kondisi yang baik.
Saat ini posisinya sudah berada di kantor imigrasi Malaysia.
Kita sedang menunggu keputusan dari pemerintah Malaysia mengenai tindak lanjut dari korban yang selamat ini.
Kalau misalnya mereka diputuskan untuk dapat segera dipulangkan.
Maka kita sudah siapkan dokumen untuk kepulangan mereka untuk segera dideportasi.
Biasanya melalui Tanjung Pinang.
Ada pun untuk korban yang meninggal.
Prosesnya saat ini adalah identifikasi.
Kita sudah berhasil mengidentifikasi dua dari jenazah dan satu bayi yang diidentifikasi oleh keluarganya.
Kita mencari ahli waris, menghubungi keluarga di Indonesia.
Kalau misalnya keluarga meminta untuk dipulangkan, maka proses selanjutnya adalah pemulangan jenazah ke Indonesia.
Ya, hubungan dengan keluarga para korban yang meninggal dunia ini tidak terkendali ya, Bu?
Tidak ada kendala.
Begitu?
Sampai saat ini tidak ada kendala, tetapi kita masih harus mengidentifikasi sisa jenazah.
Yang itu permasalahannya adalah tidak adanya dokumen yang melekat pada mereka.
Jadi upaya yang akan dilakukan melalui identifikasi, upaya identifikasi akan dilakukan melalui sidik jari.
Kita sedang meminta data sidik jari mereka dari pihak berwenang di Malaysia untuk nantinya dicocokkan dengan data di Indonesia.
jadi sedikit lagi
Jadi hingga saat ini proses evakuasi masih berlangsung dan masih ada 18 orang lagi yang belum ditemukan begitu Ibu Dewi.
Terima kasih atas informasi Anda, Dewi Lestari, Sekretaris 1 Penerangan Sosial dan Budaya KJRI di Johor Bahru.